ya saya lanjut kurang guru ya ya siap set jangan aneh aneh lompat lompat
Parkir lagi. Udah gitu kamu sambil teleponan. Telepon siapa sih? Saya jadi curiga nih. Hah? Telepon pangeran kodok gitu lompat-lompat begitu. Coba saya lihat teleponnya. Iya anak-anak, pada kesempatan hari ini.
Ini Ane akan memberikan tes soal arti bahasa Arab yang udah Ustadz Zaki ajarkan pada kesempatan yang lalu ya. Bentar.
alhamdulillah hampir saja kekik kedua kalinya
Asian Games pesertanya kodok semua ya? Kok lompat-lompat begitu? Emang nggak capek, Dul?
Ustadz, yang namanya olahraga ya pasti capek. Ustadz aja kalau makan pasti kenyang, betul nggak Ustadz? Oh, iya sih. Iya kan? Iya aja deh biar cepet. Tapi ngomong-ngomong,.

Bener nih ada yang aneh pasti nih. Sekarang lompatnya mundur-mundur. Gimana mau nyampe tempat tujuan kalau mundur begitu? Aduh, ada yang nggak beres nih. Mundur, mundur terus. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Astagfirullahaladzim, dikirim gerobak bakso. Rupanya Ustadz Musa. Dul, Dul, ini ada yang

Ngurusin si Bedul ya? Ini karena rumah anak-anak belum diperiksa. Ya udah, kalau gitu Pangeran Kodok. Pangeran Kodok. Ustaz emang aneh hewan apa Iya, Ustaz. Iya, maksudnya Bedul. Udah saya lanjut.

tuh kan amalia kau itu ya tunjuk tangannya gitu ya
Betul. Amalia. Bah, Amalia, kau itu ya ngangkat tangannya cepat kali. Tahu dong, Princess gitu loh. Udah, jangan pada ribut. Yang angkat tangan duluan yang jawab. Apa Amalia? Ya. Kok gugup gitu? Itu loh apa namanya?
Tuh kan, Amelia, kau itu ya, tunjuk tangannya.
Memang cepat, tapi kalau kamu menjawabnya itu lama.
Ih, bukannya lama.
Ini saya tuh lupa, tadi tuh udah ada jawabannya.
Terus tiba-tiba hilang, pergi, gak tahu mana, lupa.
Udah, lupa itu wajar.
Kalau begitu siapa yang tahu?
Pasti jawabannya itu sobaun.
Nilai khusus dari ane ya. Nah, yang berikutnya. Siapa yang tahu bahasa Arabnya diam? Diam.
Tunjuk tangan ntar lupa lagi. Gua kali ini gua. Itu saya tahu pasti jawabannya itu Alim. Kok Alim? Bener, Alim. Nih.
Biasanya kalau orang pendiam itu kan alim alias alim, bener kan?
Betul-betul ngaco, sembarangan ngejawabnya.
Diem itu bahasa Arabnya sakata yaskutu.
Kalau misalnya kita salah semua, terus kita kapan keluarnya?
Kenapa kok ngeden-ngeden gitu sih? Aduh, aduh. Ya Allah.
Buang gas, jangan di sini, kesian teman-teman yang lain.
Ya udah. Aduh, aduh, itu ini kayaknya mau kentut lagi deh.
mau ke toilet boleh ya
Kalian itu ya, kan Amalia yang sakit perut.
Kok kalian ikutan juga?
Kita kan tadi makan bakso juga ya, yang kayak bakso.
Kebanyakan sambelnya.
Mau kentut juga?
Iya, nanti daripada kentut di sini nanti bau loh, Ustaz. Iya kan?
Boleh ya? Ayo, ayo. Makasih, Ustaz. Assalamualaikum. Eh.
kamu baca surat apa
Oke, baik.
Inna anzalnahu fi lailatul qadar.
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr.
Iya, baik. Sekarang Sobri silahkan keluar.
Ya.
Iya, Lukman, ayo silakan maju ke depan.
Lukman membaca surat apa?
Alhamdulillah ya, banyak belajar lagi ya.
Sobri gimana sih makannya kalau jalan itu lihat-lihat pakai mata.
Ya maaf, kita itu lagi buru-buru.
Banget.
Kardus mie yang dibawa sama kalian mana?
Nah, justru itu kita itu mau.
Aduh, kardusnya itu ketukar sama Positi.